Nyebelin banget Kak Fanya.
Ngapain lagi satu sekolahan sama gue?
Eh, ngapain lo nyebut-nyebut nama gue?
Gue juga males satu sekolah sama lo.
Eh, GR banget sih lo.
Siapa juga mau satu sekolah sama lo deh.
Anak berdua kagak pernah akur ya.
Lo pada gak tahu apa damai itu indah?
Susah banget dicarinya.
Gue keluar dari ruangan ini.
Saya buru-buru sih.
Eh, lo tau gak?
14 itu di mana.
Gue anak baru.
Soalnya gue gak tahu.
Kelasnya banyak banget.
Kelasnya sebelah situ.
Di sebelah tembok ini.
Akhirnya dapat juga kelasnya.
Selamat pagi semuanya.
Itu cowok ganteng banget.
Lu anak baru ya?
Iya, saya anak baru.
Saya anak 10 4.
Ini kelas 10 4 kan?
Ini kelas 12 IPA 1.
Ih, kalian gimana sih?
Ih, itu kan teman baru kita. Kok diusir?
Sih?
Kalian jahat, jahat, jahat.
Dasar nyebelin.
Emang lu ya, lu emang paling
Misi, gue mau lewat, gue mau ke kantin.
Lo udah ngalangin jalannya Princess.
Jadi lo nggak boleh lewat gitu aja.
Tapi permisi, gue mau ke kantin.
Ternyata ada yang lebih oon dari kita.
Iya, padahal kita kan udah OO.
Heh, gue kasih tau ya, kalau mau ke kantin itu lewat sana.
Bodo amat deh ke mana.
Tapi gue mau ke sana.
Lo anak baru ya di sini?
Lo tuh gak boleh lewat gitu aja.
Lo gak tahu siapa gue?
Gue baru tahu lu ada peraturan kayak gitu di sekolah ini.
Lu kenal sama cewek culun ini?
Vino, dia tuh tadi ngalangin jalan gue.
Katanya tadi mau ke kantin.
Lu mau ke kantin?
Bareng gue aja.
Ih, dasar oon.
Eh, ini apaan sih ngerangkul-ngerangkul dari tadi?
Kesempatan banget.
Jangan GR jadi orang.
Gue tuh ngerangkul lu sok baik.
Biar lo gak dibully sama si Gina itu.
Asal lo tau ya.
Gina itu senior paling jahat di sekolah ini.
Dia suka ngebully anak baru.
kurang baiknya dia ngerangkul lo

Siapa yang GR?
Bukannya minta maaf lagi.
Tadi udah ngerjain gue.
Senior kayak lo itu gak pantas banget buat dihormatin.
Ya, terserah junior yang aneh.
Biar gue tebak.
Pasti cewek-cewek kayak lu tuh gak pernah pacaran ya?
Ada dua hal.
Satu, karena lu itu orangnya aneh.
Dan kedua, lo itu jelek.

Kenapa sih hari ini gue harus ketemu sama cowok nyebelin kayak lo?
Yang sok kegeeran, sok kepedean.
Ini lagi.
2C tuh lalit yang gayanya belagu banget kayak punya sekolahan aja.
Pedon lagi dua-duanya.
Kayak semuanya nyebelin sih, nggak semuanya ngebetein.
Karena di
Manis banget sih.
Ih, tapi nyebelin banget Kak Fanya.
Ngapain lagi satu sekolahan sama gue?
Gue juga males satu sekolah sama lo.
Eh, GR banget sih lo.
Siapa juga mau satu sekolah sama lo deh.
Ya Allah.
Ini anak berdua kagak pernah akur ya, heran deh.
Lo pada gak tahu apa damai itu indah?
Ya ampun Nya, orang kita lagi bercanda.
Nya pergi dulu ya.
Jangan perginya.
Ajak Nadia dong.
Masa ada tinggalin di rumah?
Ini anak kenapa sih?
Kan ada empok lo.
Tinggal sebentar doang juga.
Eh, yang akur ya berdua ya.
Apa lo? Apa?
Lo tinggal goreng telur aja di dapur sana.
Ih, Kak Fanya, Nya tuh nyiapinnya buat kita berdua.
Ya itu kan kalau ada nya.
Sekarang lo tinggal goreng telur aja, apa susahnya sih?
Ibu gini.
Pasti kalau nggak ada Kak Fanya semena-mena sama gue.
Aduh, tangan gue.
Ada apaan sih?
Lo ganggu gue makan aja.
Aduh, kena minyak.
lalu dia doang
Manja banget sih.
Ih, punya.

eh eh karna
Kasih.
Ampun, 4K.
Gini sih udah.

Buang sih?
Kulit-kulitnya lo masukin ke dalam, masih mau lo makan? Tapi kan masih bisa. Bodoh. Ih.
Halo semua, gue Aldan.
Sekarang gue lagi mau sebarin brosur buat ekskul fotografi.
Jangan lupa daftar ya.
Eh, itu apaan?
Ada pendaftaran kelas fotografi.
Pak.
Ada apaan sih, Kak?
Sebenarnya sih biar bisa deket sama lo.
Iya kak, iya aku denger kak.
Aku suka banget sama klub fotografi, Kak.
Aku bakalan masuk ke klub kakak kok.
Gue ketua klub fotografi di sini.
Kalau gue masuk di klub lo, gue bakalan belajar dengan sungguh-sungguh dan serius sama lo.
Iya, ini tangannya copot.
yaudah gue mau sebarin brosur lagi ya